Dalam sidang pembacaan tuntutan yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu sore,
Jaksa penuntut umum menuntut komedian Tri Retno Prayudati atau Nunung dan suami Yuli Jan Sembiran.
Dituntut 18 bulan penjara karena dengan sengaja memiliki dan menguasai narkoba jenis sabu seberat 0,36 gram.
Selain dipotong masa tahanan, jika divonis bersalah, Nunung dan suami akan menjalani proses rehabilitasinya.
Di Rumah Sakit Ketergantungan Obat atau RSKO Jakarta Timur.
Tim kuasa hukum Nunung mengaku keberatan dan akan mengajukan pledoi.
Mereka menganggap tuntutan untuk menjalani rehabilitasi terlalu lama.
Penting di sini permohonan dari keluarga di keterangan yang lalu itu adalah ingin rehab dan jaksa dalam tuntutannya menuntut rehab.
Dan tempatnya pun sudah ditentukan oleh kejaksaan di RSKO.
Jadi tinggal kita ngajukan pledoi dan nanti keputusan dari hakimnya seperti apa.
Sidang akan dilanjutkan Rabu pekan depan dengan agenda pledoi atau pembacaan pembelaan.